Apa buktinya kalau kau tidak bersalah, Siliwangi? Apa buktinya? Baik.
Aku akan memberikan bukti untukmu. Jika bukanlah aku pelakunya.
Ke mana lagi? Aku harus mencari siluman untuk menyerap tenaga dalamnya.
Maaf, Nyai Dewi. Apa tidak seharusnya
Kita pergi ke markas Kalajengking. Apa alasan kau menyarankan aku ke tempat itu?
Nyai Dewi, sewaktu Nyai Dewi tidak sadarkan diri, anak siluman Kalajengking berusaha menganiaya Nyai.
Apa? Kenapa kau baru bilang sekarang? Baiklah. Sekarang juga kita harus ke sana. Aku sudah

Untuk menyedot seluruh kekuatan.
Kita masih lemah sekali, Gusti. Kita terkena racun kita sendiri. Iya. Akibat Rukmi sanggup memberikan serangan.
Kita harus segera mencari penawarnya.
Banyak sekali taburan bunga di kolam itu. Kalau tidak salah, ada mitos yang mengatakan racun.
Kalajengking bisa hilang dengan aroma bunga. Ayo, kita berenam semua di kolam itu.
Nah, sekarang kita sudah lepas dari racun kalajengking.
Dan kembali menyerang Dewi Samudra.
Siapa itu yang sedang mengerang kesakitan?
Jangan sentuh aku.
Lukamu cukup parah.
Kau yang membunuh ibuku.
Memiliki dendam terhadapmu.
Mati di tanganku, Siliwangi.
Kau telah membunuh ibuku.
Sudah aku katakan berkali-kali.
Jika aku bukanlah pembunuh.
Jika aku ingin membela diri.
Bahwa akulah pembunuh.
Aku bisa saja membunuh.
Untuk membunuh orang yang sudah tidak berdaya seperti.
Simpan dulu amarah.
Dan juga dendam.
Biarkan aku mengobatimu terlebih dahulu.
Jangan kau kira aku akan menghapuskan dendam.
Karena kau telah membunuh ibuku.
Dan kau harus mati di tanganku, Siliwangi.
Demi kematian ibuku.
Aku akan tetap membalaskan dendamnya.
Untuk membunuhmu, Siliwangi.
Jika kau masih beranggapan.
Bahwa akulah yang membunuh ibundamu.
Bunuhlah aku Kisanak.
Jika itu yang kau ingin.
Dan.
Akan membuatmu puas.
Namun aku ingatkan kepadamu.
Jangan pernah kau menyesal di kemudian hari.
Jika kau telah membunuh orang yang tidak bersalah.
kej aura menurutku
Ibu! Ibu! Ibu!
dan lebih luar biasa
Makanmu.
Bu.
Ibu.
Kalau kau tidak bersalah, Siliwangi.
Aku akan memberikan bukti untukmu.
Jika bukanlah aku pelakunya.
Sekarang kau sudah tahu kebenaran.
Bukanlah pembunuh ibu.
Aku telah berprasangka.
Buruk terhadapmu.